Seorang anak di Kabupaten Muara Enim mencuri perhatian warganet karena memiliki nama yang unik. Ini panggilannya apa? Biasa.
Perkenalkan, ini dia ABCDEF GHIJK Zuzu.
Nama unik bocah yang duduk di bangku kelas 7 Sekolah Menengah Pertama SMP Negeri 1 Ujan Mas, Kabupaten Muara Enim, Sumatera Selatan ini.
Ramai menjadi buah bibir di jagat maya.
Setelah videonya mengikuti vaksinasi COVID-19 beredar viral di media sosial.
Ya, ternyata ABCDEF GHIJK Zuzu sehari-harinya dipanggil dengan huruf vokalnya saja.
Yakni ADEF dengan menghilangkan huruf konsonan BC.
Adef merupakan anak pertama dari tiga bersaudara.
Usianya kini menginjak 12 tahun.
Sang ayah mengaku nama unik anaknya itu telah ia rancang selama 5 tahun sebelum sang anak lahir.
Nama Zuzu diambil dari nama kedua orang tuanya, yakni Zulfahmi dan Zuhro.
Sementara pemberian nama unik itu dimaksudkan agar anaknya menguasai banyak bahasa.
Kisaran 2004 sebelum berkeluarga, 5 tahun sebelum dia lahir. Seperti apa? Di.
gitu lah yang terangkap apa main main
Dulu bapak mertua pernah ada inian, keluhan di namo itu.
Sebenarnya keinginan dalam hati itu.
Pengennya dia menguasai bahasa lah, itulah yang paling utama.
Zulfahmi juga mengaku saat duduk di bangku sekolah dasar, putranya itu sempat minder.
Karena namanya urutan abjad.
Namun, ia terus menyemangati Adif.
Meyakini putranya itu bahwa kelak nama uniknya itu akan membuatnya bangga.
Bagaimana menurut Anda? Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.